Andro, rumput tetangga belum tentu sama sama rumput di rumah sendiri.
Kamu dari mana, Jak?
Kan lo lihat tadi gua ke dalam bawa penumpang, gua keluar lagi bawa penumpang.
Terus tukang urutnya udah ketemu?
Bawa motornya pelan.
Alah, mbel. Sirik aja lu, Jak.
Gua kagak sirik, Purno.
Dasar lu rojak cingur.
Ini sama gorengannya 5, Pak Haji.
Beli kolaknya, Pak Haji.
Tumben lo beli di sini.
Iya, soalnya emak lagi nggak bikin kolak, jadi beli di sini deh.
Berapa bungkus?
Tiga bungkus aja.
Si Naim masih suka ke rumah mak lo?
Ih, Pak Haji kepo deh.
Buat gue ya, Jack.
Gue sekalian pulang.
Buat lu, gue doain biar lu gak diomelin sama
Emak.
ya udah mau dah
ya udah mau dah
ya udah mau dah
ya udah mau dah
ya udah mau dah
Rojake wong atine nganggur.
Rojake wong atine.
Iya udah, Emak mau cendol sekalian.
Kalau mah mau, Tati tinggal telepon Bang Ojak.
Kamu lihat si Pur?
Baru aja pulang.
Tis, lo kalau nanya jangan kepetasan.
Kayak petasan gimana?
Baru aja pulang, jangan lu tanya lagi.
Bob, bapak kamu ada?
Bentar ya.
Duluan, Om, ya.
Ada apaan, Rok?
Ini, Dad, ada gorengan buat buka.
Mak jadi mau beli cendol.
Tukang urut yang tadi disusulin mana?
Oh.
tukang urutnya mana
tukang urutnya mana
Mak nanyain tukang urutnya.

Tadi lagi ngurutin bayi.
Bang Ojak mau ke sana lagi.
Kata Bang Ojak, tadi lagi ngurut bayi, Mak.
Sekarang Bang Ojak mau ke sana lagi.
Emak tahu dari mana?
Ya kan emak denger lo dari tadi ngomong sama laki lo.
Emak nyuruh balik lagi ke tukang urut.
Tukang urut.
eh bang ojak
Maaf, Bro, gue bolak-balik ke dapur.
Ngecek bubur takut kematangan.
Tidak apa-apa, Det. Tenang aja.
Kalau sama bini kagak usah bingung.
Kan lu sendiri yang milih dia jadi bini.
Ini channel gua. Jangan ada yang nyolek-nyolek ya.
Itu ngagetin aja, Man.
Be, Uyu bikin kolaknya kebanyakan nih.
Anterin aja ke rumah Babe Naim nih sekalian.
Yoi, kalau emang lu kagak habis, biarin aja.
Kan bisa buat besok kolaknya.
Yaudah, kalau Babe nggak mau jalan, biar Uyu yang nganterin ke rumah Babe Naim.
Jangan, gua aja.
Man, sebelum situ nikahin Tini, pastikan dulu dia suka minta yang macam-macam apa enggak.
Maksud saya, situ harus kenalin dulu si Paci Siti nih.
Gue udah tahu sifatnya Tini. Orangnya baik, pengertian, dan yang pasti dia sayang sama gue, Ndro.
Biarin aja lah, Bro.
Saya kan cuma ngasih tahu dia.
Iya, tapi kan nggak semua perempuan sifatnya sama.
Iya, Ndro. Rumput tetangga belum tentu sama sama rumput di rumah sendiri.
Kamu dari mana, Jak?
Kan lo lihat tadi gua ke dalam bawa penumpang, gua keluar lagi bawa penumpang.
Terus tukang urutnya udah ketemu?
Bawa motornya pelan-pelan ya. Apaan sih lu? Saya cuma ngasih tahu aja, Jak.
Kalau kamu bawa motor ngebut terus jatuh, nanti malah kamu yang diurut.

Ah, udah mau maghrib, ngapain keluyuran?
Ini gua bawa kolak buat lo.
Bukan dari gue, si Uyul bikin kebanyakan.
Dia nyuruh gua kasih elo.
Mama ininya udah balik, Pok.
Abang yang tadi ya?
Maknya belum pulang.
Waduh, lama amat ya.
Im, mestinya lu tanya sama si Surti, kapan balik dari Jawa?
Lah iya, dia kan mantu gua.
Kalau dia tersinggung bagaimana?
Kayaknya gue mesti cepet dapetin si Mae nih, Rod.
Ngapain ngurusin diri sendiri?
Masih jauh.
Masih jauh bagaimana maksud lu?
Ngamuk kalau nggak ngasih.
Apa yang dia mau. Bang, udahan belum ngobrolnya? Saya gerah nih, mau mandi.
Maaf, Neng.
Jalan dulu ya. Berangkat.
Bukan kagak dukung lo sama si Mae. Jadi mau lu bagaimana? Lu kudu mikirin bagaimana si
Baik mau sama lo, bukan karena kasihan. Bener juga lo, Rod. Terus gimana caranya, Rod?
Gua nggak tahu caranya, Im. Dah, gua pulang. Gua mau siap-siap buat buka puasa. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Nah, usul doang.
Yanti, Emak di mana? Emak lagi dipijit sama Mama Eni, Bang. Mama Eni? Tadi saya ke rumahnya kagak ada. Kok bisa
Ada di sini? Tadi saya ketemu di jalan, jadi saya antar ke sini.
Yaudah saya pulang dulu ya. Assalamualaikum.